Menparekraf Sandiaga Uno memastikan pariwisata berkelanjutan di Indonesia terus dalam pengembangan.
Hal ini dapat mendongkrak perekonomian ke depannya.
Hal ini disampaikan Sandiaga dalam EVPN Global yang berlangsung di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab.
Sandi menyebut jika pariwisata beri dampak ekonomi yang signifikan.
Dan melalui ekonomi berbasis pengetahuan, ekonomi hijau dan biru,
Indonesia dapat membuka potensi besar sebagai tujuan pariwisata.
Ekonomi Indonesia saat ini cukup baik dengan rata-rata pertumbuhan PDB melebihi 5%.
Program yang selama ini di antaranya desa wisata, penghitungan jejak karbon, serta pengelolaan sampah.